Selain kemeriahan dan juga kekentalan tradisi Jawa di pernikahan Kaesang dan juga Erina.
Dan ada juga hal yang menarik yang selalu ditunggu dan dinantikan, yaitu.
Seperti apa souvenir yang dibagikan oleh Kaesang dan juga Erina.
Nah, kali ini saya sudah bersama ibu-ibu.
Halo Ibu, selamat siang. Ini Ibu-ibu dari mana?
Dari teman SMA 3, alumni SMA 3, Ibu Iriana.
Endang Sudrajat.
Ibu Endang, ini penasaran nih Bu, souvenirnya apa nih Bu dalam pernikahan Kaesang dan juga Erina?
Boleh kita unboxing bareng-bareng ya, Bu?
Silakan. Ada dua pilihan sebetulnya.
Sebenarnya ada dua pilihan, satunya dompet sama handuk.
Kebetulan karena kita dari luar kota, pilih handuk aja deh kayaknya.
Ini ya yang lebih besar.
Gimana nih Bu kesannya nih mendapat
Souvenirnya handuk nih, ada nama Mbak Erina juga Mas Kaesang.
Lumayan untuk kenang-kenangan.
Senang sekali untuk kenang-kenangan ya.
Mantunya terakhir Bu Iriana nggih, karena ini anak bungsu.
Semoga menjadi keluarga yang sakinah.
Terima kasih Ibu atas waktunya dan juga bisa menunjukkan ke kita semua nih souvenirnya ya.
Ya, itulah seperti itulah keceriaan dan juga souvenirnya.
Sekarang sudah tahu ya ternyata handuk yang memang bisa dimanfaatkan.
Tentunya doa baik juga dipanjatkan bagi kedua mempelai.
Nova Nayantaka, Indra Raharja.